Akmal dari aku. Dan kamu gak akan pernah lagi ngeganggu hubungan kami. Hei Mala, Mas Akmal tuh cinta sama aku. Dan dia mau tinggal sama aku. Tapi tiba-tiba sekarang dia mau ninggalin aku. Ini semua gara-gara kamu kan? Maaf Eva, kalau urusan itu aku
Keterlaluan kalian berdua.
Ini tuh anak suami aku, Mala.
Kebetulan suami aku itu temennya Mas Akmal.
Dan sekarang dia lagi di luar kota.
Kamu pasti bohongin aku kan, Fa?
Kamu jangan suuzon gitu dong sama aku, Mala.
Aku tuh gak mungkin ngehianatin kamu, sahabat aku sendiri.
Cukup, Evan. Aku nggak percaya sama kamu.
Aku berani bersumpah, Mala.
Kalau aku emang bohong sama kamu.
Aku mati disengat kalajengking.
Atau kalau enggak aku mati kesambar petir.
Atau apalah terserah.
Kamu harus percaya sama aku, Mala.
Berani sekali kamu bersumpah dengan membawa-bawa nama Allah.
Allah itu Maha Tahu, Pak.
Allah Maha Mendengar.
Kalau sampai kamu berbohong.
Ternyata anak dalam kandungan kamu ini adalah anak dari suamiku.
Allah akan mengabulkan semua sumpah kamu tadi.
malah malah tunggu malah
Udah, Mas. Sekarang juga kamu tinggalkan Eva.
Atau kamu yang pergi dari sini.
Mama nggak mau tinggal serumah sama orang pengkhianat.
Iya, ini emang semua salah Akmal.
Pergi kamu dari sini, Mama gak mau lihat muka kamu lagi.
Aku gak apa-apa kok, Ma.
Dia begitu baik, tadi kamu tega.
biar salah aja
Dia.
Biar.

Astagfirullah.
dan lelaki keras
Mala, kamu kan tahu, aku nggak mungkin nitipin anak aku ke sembarang orang.
Cuman kamu yang aku percaya.
Kamu gak keberatan kan?
Iya, aku gak keberatan kok, gak apa-apa.
Sayang, kamu sama tante dulu ya.
Sayang, Mama pergi dulu ya.
Nih, ada ayam main di sini, kamu temenin dulu ya.
Sini taruh tasnya.
Mala, anak siapa ini?
Ma, kalian lanjut main ya sayang.
Ya. Kenapa
Siapa yang suruh dia ke sini, ha?
Siapa yang suruh titip dia ke sini?
Tadi Eva, Ma, Eva yang nitipin dia ke sini.
Perempuan gak tahu diri dia.
Dia pikir dia siapa?
Mama tenang dulu dong, Ma.
Mama jangan marah-marah.
Kasian kalau anak-anak denger.
Ayah itu cucu mama juga, Ma.
Mama heran, kenapa sih kok kamu mau-maunya
Dititipin sama anak selingkuhan suami kamu sendiri.
Mama, Mama tenang dulu dong, Mama.
Jangan marah dulu.
Kasian kalau anak-anak dengar.
Anggap aja ini semua memang sudah takdir Allah.
Aku udah harus ikhlas terimanya, Ma.
Mama heran malah.
Kamu malaikat berwujud manusia.
Kayaknya kalau aku lihat-lihat ya.
Kayaknya Mala itu gak cinta deh sama kamu, Mas.
Ngaco kamu.
Mala itu bukan cuma cinta sama aku.
Tapi dia juga sayang banget sama ibu aku.
Malah nggak cemburu.
Bahkan kalau kamu nggak pulang berhari-hari juga.
Malah gak pernah nyariin kamu.
Mending kamu ceraiin aja deh malam, Mas.
Bunda kan udah bilang sama kamu.
Kalau main bola itu.
Kamu mainnya di taman, jangan di rumah.
Tapi di lapangan gak ada temennya.
Di sini kan ada gawang.
Iya, tapi lebih baik kamu mainnya di lapangan.
Sini kan nanti bisa kena pot pecah.
Aku perlu bicara sama kamu.
Kamu ajak Ayah main ke dalam dulu ya.
Ini semua akal-akalan kamu kan?
Bukannya kamu yang udah bersumpah sama aku.
Kalau kamu gak akan pernah lagi ngerebut Mas Akmal dari aku.
Dan kamu gak akan pernah lagi ngeganggu hubungan.
Hei Mala, Mas.
mas akmal tuh cinta sama aku
Dan dia mau tinggal sama aku.
Tapi tiba-tiba sekarang dia mau ninggalin aku.
Ini semua gara-gara kamu kan?
Kalau urusan itu aku sama sekali nggak tahu menahu.
Ingat ya, Mala.
Aku itu udah menikah sama Mas Akmal.
Dan aku akan rebut dia lagi dari kamu.
Jadi begitulah ceritanya, Pak Ustadz.
Tadi kita juga menyaksikan jenazahnya Eva dipatuk sama kalajengking.
Tergelincir dari keranda.
Bahkan sampai tersambar petir, Pak Ustadz.

Sekarang saya minta Nak Komala untuk memaafkan semua dosa dan kesalahan Mbak Eva.
Mudah-mudahan ia mudah untuk dikuburkan.
Ustadz, saya udah memaafkan segala kesalahan yang Eva pernah buat terhadap saya dan keluarga saya.
Baik, Bapak-bapak, ayo segera kita makamkan.
Coba periksa dulu.
Apakah masih ada kalajengkingnya?
Ustaz, aman Ustaz, udah nggak ada Ustaz kalajengkingnya Ustaz.
Alhamdulillah. Baik, ayo segera, segera diangkat pelan-pelan. Zalimin bi zalimin. Allahumma sholli.